Sandra Insanasari, Arief Yunan, Jakarta.
Yang dia bisa memberikan hadiah 5 jam mewah.
Jadi kalau malamnya sudah penuh, dia bisa menyebar, tapi dengan catatan jaminan keamanannya ada.
Cibutet juga sebenarnya waktu itu belajar.
Kalau Bu Sri pernah mendengar pulung gantung. Iya.
Agak lepas, Jadi diperbaiki. Hah?
Kosong geprek dijual seharga mulai dari Rp23.000 hingga Rp27.000 saja.
Presiden Joko Widodo menerbitkan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Cipta Kerja dengan alasan ada kegentingan memaksa seperti dampak perang Rusia-Ukraina dan ancaman inflasi.
Namun dana ini juga belum jelas kapan cairnya.
Netizen itu banyak memberikan emoticon.
Akan mengalami puncak musim hujan pada Januari dan Februari 2024.
Kemungkinan bulan depan ini harga akan meningkat.
Itu kebebasan orang per orang.
Baik, berarti ini memang benar-benar mengikuti produksi di mana kalau terjadi surplus.
Kalau di sana teman-teman yang non muslim bagaimana?
Satu hal yang memang perlu diperhatikan yaitu mereka tidak boleh mengkonsumsi makanan atau minuman di area stasiun LRT khususnya di peron ini.
Tapi iya memang mungkin itu tidak.
Pada konsumen 3 kilo subsidi itu barangkali orang yang tidak punya akses tadi.
Ya, sesuai dengan apa yang kita prediksi tadi sama bos saya yang orang Surabaya.
Gurih dari ayam sama jamurnya juga dapat.
Jadi jangan dipukul rata gitu loh.
Dia bisa mengkomunikasikan secara efektif.
Menjalankan puasa sebenarnya tidak sulit.
Ke daerah dari Jakarta mana gitu. Ya.